Makanya aku susulin kamu ke sini. Irfannya mana? Udah pulang. Terus kamu kenapa kok mukanya gitu?
Ya, aku udah ngomong.
Dan setelah kejadian semalam.
dia udah nge focus
Aneh juga ya, Pak.
Dennis ngajak ketemuan Bapak.
Tapi kenapa dia juga dikeroyok ya?
Saya juga nggak tahu kenapa.
Mau menghubungi mama saya.
Dia juga sempat.
Makanya tadi saya mencari Vera.
Saya ingin bertanya sesuatu ke dia.
Makanya saya minta bantuan sama kamu.
Masuk akal sih, Pak.
Tapi tadi kalian udah ketemu sama Vera?
Udah, kita udah ketemu ya, Mas.
Kita udah bicara.
Aku rasa masih ada yang ditutupin sama dia.
Juga ngerasa kalau dia tuh bohong.
Dan aku ngeliat dari gerak-geriknya.
Memang kelihatan aneh sih.
Mungkin karena aku sama dia kan nggak begitu kenal ya.
Untuk tanya-tanya ke dia.
Mungkin aja dia mau jawab.
Semoga aja gue dapet info yang berguna buat kalian.
ntar gue bantu ya
ntar gue bantu ya
Cat.
Catherine.
Catherine.
Biar saya bantu, Pak.
Oh ya, baik, Pak.
Kalau Catherine suruh.
maksud saya kalau catering udah datang
Suruh masuk ke.
baik pak sebentar
tunggu dulu ya
Baik, Pak.
Sebentar, saya ambilkan sapu untuk membersihkan semua ini, Pak.
Maaf, Bu Catherine, Pak Chandra.
Bu Catherine dicari Pak Nino.
ya udah kita kesana

Oh.
Itu tangan Bapak berdarah.
Saya cariin obatnya dulu ya, Pak.
No, ini kamu kenapa kok bisa jatuh begini? Hah?
Aku berdapat telepon, Pak, dari Singapura.
Gak tau kenapa tiba-tiba mereka bilang kalau.
Kornea mata yang harusnya jadi punya aku itu rusak, Pak.
Dan prosedurnya harus ditunda sampai.
Sampai Januari 2023.
Kenapa bisa begitu?
Padahal aku udah berharap banyak.
Untuk bisa ngeliat lagi dan sekarang rasanya.
Ini memang gak mudah buat kamu, Noh.
Ini berat, Papa tahu berat.
Tapi Papa yakin kamu tabah menjalani semua.
Kamu harus kuat.
Ya.
Enak banget ya.
Andin di penjara 4 tahun, Mbak Sarah baru masuk di bulan ketiga udah bebas.
Seandainya dulu aku lebih jeli.
Seharusnya Andin gak perlu dipenjara terlalu lama.
Mama kok ke sini?
Tadi aku cemas sekali mikirin kamu, apa yang akan kamu omongin sama Irfan nanti.
Terus kamu kenapa kok mukanya gitu?
Ya, aku udah ngomong sama Irfan.
Dia malah marah karena omongan aku.
Dia marah karena kamu melakukan sidang banding dan bebas.
Pengadilan kan udah setuju.
Al, Bu Rosa, Andin, mereka semua juga setuju.
Terus kenapa jadi Irfan?
Karena dia ngerasa ini nggak adil buat Andin.

dia cuma bisa bisanya irfan aja
Ini cuma bisa-bisanya Irfan aja.
Dia cuma mau cari masalah sama kamu, Pa.
Ingat nggak waktu itu aku pernah bilang apa?
Irfan itu gak tulus maafin kamu.

Gak usah dipikirin lagi soal Irfan ya.
Bagus deh kalau dia marah.
Jadi kita kan gak kontak-kontakan lagi sama dia.
Gak apa-apa.
Itu kan isinya laptop.
Udah gak apa.
itu kan isinya mak

Ngajar dulu ya.
Ya udah, semangat ngajarnya.
Aku ke toilet dulu deh.
Kenapa sakit perut?
ya udah saya temenin
Gak usah, aku sendiri aja.
Ya udah hati-hati tapi pelan-pelan, jangan lari-lari.
HP.
Dennis gak aktif terus. Kenapa ya?
Nanti malam aku akan ke rumah Denis.
Itu tadi chat dari Dennis, dia minta tolong ke Vera.
Aduh, aku belum selesai lagi bacanya tadi.
Apa Mas Al udah pergi?
Tapi kan belum pamit.
Kelas sudah mau mulai lagi. Nanti aja deh aku teleponnya.
Selamat pagi semuanya.
Pagi, Bu.
Yang masuk ada enam orang ya?
Itu siapa sih?
Kenapa udah mulai kelas masih main handphone?